Kita ke informasi pasca penangkapan terduga teroris.
Tim Gegana memusnahkan 3 bom yang ditemukan di rumah terduga teroris di Surabaya, Jawa Timur.
Bom dimusnahkan di kawasan lapangan Tambak Osowilangun, Surabaya.
Ketiga bom tersebut berdaya ledak tinggi.
Gegana Kepolisian Jawa Timur memusnahkan 3 bom yang ditemukan tim Detasmen Khusus 8.
Di sebuah rumah di Jalan Lebak Timur 3C, Surabaya.
Bom tersebut merupakan bukti dari sejumlah barang bukti yang diamankan Densus Anti Teror.
Pemusnahan bom dilakukan pada Kamis sore di lapangan Tambak Osowilangun, Surabaya.
Menurut polisi, ketiga bom mempunyai daya ledak tinggi atau high explosive.
Bom dimusnahkan di dalam sebuah lubang.
Pemusnahan bom dikendalikan dari jarak 1 km dari titik peledakan.
Polisi mengkategorikan ketiga bom ini sebagai bom canggih.
Satu bom bisa diledakkan dengan telepon seluler.
Bom kedua merupakan bom pipa.
Dan bom ketiga dilengkapi sistem aktivasi anti cahaya.
Barang bukti lainnya berupa 20 rangkaian bom masih diselidiki tim ahli.
Yaitu yang pertama adalah satu buah bom dengan sistem aktivasi switch command dengan HP.
Yang kedua dengan bom pipa.
Yang ketiga adalah bom dengan sistem aktivasi anti cahaya.
Akan diledakan lagi, didisposal lagi.
Low eksplosif yang seberat 6 kg.
Dan untuk barang bukti lainnya yang sekitar 20 rangkaian ya. Siap.
Rangkaian ini untuk barang bukti penyidikan lanjutan.
Untuk mencegah aksi terorisme, polisi mengimbau masyarakat untuk aktif melapor ke polisi.
Sikap proaktif penting untuk menjaga keselamatan dan keamanan warga.
Francisca Wijaya, Surabaya.